Dari arah Jakarta menuju Puncak Bogor, Jawa Barat terjebak macet di sepanjang ruas tol Ciawi hingga Simpang Gadog. Antrian berlapis bahkan terjadi hingga 5 km lantaran arus kendaraan nyaris tak bergerak. Untuk mengurai kemacetan, Satlantas Polres Bogor memberlakukan sistem satu arah lebih awal. Antrian tadi terakhir kilometer 44, yaitu 3 km dari gerbang tol Ciawi. Namun Satlantas Polres Bogor telah melaksanakan pengalihan arus dari di Rindu Alam. Sementara pengawasan razia justisi wisatawan di Simpang Gadog juga digelar singkat lantaran arus kendaraan terus membludak. Meski demikian, sejumlah pelanggar yang hendak melintas langsung ditindak saat kedapatan abai protokol kesehatan. Mereka dikenai sanksi sosial dan dibekali masker sebelum melanjutkan perjalanan. Ah, udah berapa jam? Baru sejam lah. Sejam ya. Rencana mau ke mana, Pak? Cianjur. Liburan sama keluarga? Ini yang belakang tuh, Pak. Ayo, ayo. Jadi kegiatan kita ini kegiatan rutin justisi untuk menyadarkan masyarakat Kabupaten Bogor selalu memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Untuk apa hasilnya hari ini seperti apa untuk di wilayah? Hasil di puncak ini 23, sanksi sosial 22, sanksi administrasi 1 orang. Rencananya.
Petugas gabungan Satpol PP dan polisi juga akan merazia kerumunan.
Di wilayah Gunung Mas dan Puncak Pas.
Demi memperketat pengawasan protokol.